Juga bagus.
Iya dong. Jadi kamu itu lebih mudah berkomunikasi sama Mami dan juga Daddy.
Sekarang kalungnya Mami pakein ya.
Pasti kamu cantik banget pakai kalung ini.
Aku malah mau ikutan datang ke acara ulang tahunnya Syifa.
Dan kamu harus beliin dia kado ya.
Sayang, aku itu kan sayang sama mereka.
Anak-anak kamu itu juga berarti anak-anak aku.
Aku tahu cara yang paling.
Menyakitkan kamu, Ranti.
Kamu pasti akan benar-benar menderita.
Kalau aku bisa merebut anak-anak kamu.
Jadi deh, suka.
Aku jadi ulang tahun ya, Ma.
Kita tiup lilin dulu aja ya.
Aku masih mau nunggu Papa.
Kata mama, papa mau datang.
Tiup lilinnya tunggu Papa datang ya, Ma.
Mas Dodi sama sekali gak kasih kabar akan datang atau enggak.
Aku khawatir dia nggak jadi datang.
Kasian kalau Siva dan teman-temannya menunggu terlalu lama.
Syifa, dengerin mama ya.
Papa itu pasti datang.
Tapi sekarang Syifa tiup lilin terus kita potong kue dulu.
Baru deh nanti habis itu kita main sama papa di sini juga.
Akhirnya Mas Dodi datang.
Ada banyak hadiah buat kamu.
Makasih ya, Tante.
Kok manggilnya tante sih?
Terus kamu panggil tante.
Nah, gitu dong anak pintar.
Selamat ulang tahun ya, sayang.
Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan
Bahagia. Ayo sekarang 1, 2, 3. Tiup lilinnya ya. Tiup lilin.
Ngapain kamu ke sini?
Kamu bener-bener gak tahu malu ya.
Masih berani-beraninya kamu ke sini.
Aku ini kan istri sahnya Mas Dodi.
Jadi anak-anak kamu itu.
Dengar ya, Kartika.
Siva dan Dava itu anak aku dan Mas Dodi.
Dan sampai kapan pun gak akan pernah jadi anak kamu.
Sekarang kamu bisa bilang seperti itu.
Tapi aku akan buat.
Mereka pasti akan melupakan kamu.
Syifa, sayang, dibuka dong kadonya.
Kamu pasti suka deh.
Ayo Kak, aku bantuin ya.
Buka kado yang mana dulu ya?
Nah, sayang, sekarang kamu buka dong.
Kado dari Mami dan Dedi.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
Pasti kalau kamu yang pakai, kamu bakal cantik banget.
Nih, sekarang kamu buka yang satu lagi.
Handphonenya juga bagus.
Iya dong. Jadi kamu itu lebih mudah berkomunikasi sama Mami dan juga Daddy.
Sekarang kalungnya Mami pakein ya.
Pasti kamu cantik banget pakai kalung ini.
Tuh, cantik banget kan?
Tuh, cantik banget kan Kak Syifa pakai kalung itu?
Aku
Aku
Aku
masih mau pakai